Mau nemenin aku nggak ke toilet? Di luar aja.
Saya mau tidur.
Waalaikumsalam. Sendirian nih? Hah?
ntar ada yang gini loh
Bahkan yang jadi korban.
Maaf, maaf Pak RT, maaf sebelumnya nih.
Dari tadi saya dengerin penjelasan PR itu muter muter aja.
Menipu dalam hal apa?
Di sini maksudnya seperti apa?
Kok pakai nanya?
Dia ini sudah nih.
Minta waktu sebentar ya.
Oh, iya. Dia minta time out.
Main basket emang.
Pakai pemain cadangan.
Iya, Pak Red.
Nipunya karena apa?
Belum dijelasin secara mendetail, Pak Taib.
Ya, kok gitu ya?
Yang namanya penipu itu tidak boleh.
Ya, tapi Pak RT maksud.
Jangan pernah menutup-nutupi ya.
Penipu itu harus dihukum.
Pak RT.
Pokoknya saya mau masalah ini selesai hanya di lingkungan pesantren.
Kalau Pak RT nggak punya bukti atau spesifiknya seperti apa yang seperti Ustadz Musa sampaikan.
Berburuk sangka atau suuzon.
Itu ujung-ujungnya neraka itu.
Pokoknya tolong dicamkan.
Saya mau urusan ini segera diselesaikan.
Ini masalah anak kecil loh.
Kalau sampai saya bawa ke jalur hukum.
Siapa yang akan rugi?
Baik, kalau begitu saya izin pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
siapa yang ngaruh sini
Alah, tutupin muka saya, tutupin.
Iya, Pak RT. Gimana, Ustaz?
Tahu dia mau kejedot, kita taruh gedean dikit ya.
Ube penasaran banget nih.
Gue mau nanya.
Ubeng gak akan marah.
Itu sebenarnya siapa?
Maaf mengganggu waktunya.
Tapi saya rasa kayaknya kita perlu bicara mengenai ucapan Pak RT Pian barusan.
Ada, Ustazah, bisa, bisa.
Sebentar ya, Ustazah.
Kal, kalau gitu sekarang Haikal istirahat, tidur.
Besok pagi bangun tidur langsung masak air.
Gue nggak mau bercanda. Iya.
Masak air buat perah susu.
Dari awal Ustadz Musa yang muantap dan santuy ini juga sama kayak kalian.
Curiga. Apa benar si Haikal ini santri pilihannya almarhum Kiai Rashid?
Maka dari itu.
Kalian bertiga harus menyelidiki si Haikal.
Kalian pantau dari jauh.
Kalian liatin gerak geriknya.
Ada informasi apa yang bisa didapat.
Kalau dari dekat.
Dia dari mana aslinya?
Asal usul keluarganya, hobinya, pokoknya apa aja lah.
Nanti juga ketahuan lama-lama kalau dia bohong.
yaudah saya jalan dulu ya
Saya tidak sanggup untuk meneruskan mimpi-mimpi Abi.
Membesarkan pesantren Kunanta ini.
Saya terlalu lemah.
Apalagi sekarang kondisinya seperti ini.
Maaf Ustazah, bukan.
Bukan maksud saya menggurui.
Insya Allah kita dikasih kemudahan.
Sama Allah Subhanahu wa taala.
Dan saya juga selalu ingat dengan kata-kata Kiai Rasid.
Kita nggak boleh cepat putus asa, Ustazah.
Dan ustazah jangan lupa.
Kiai Rasid membangun pesantren Kunanta ini dari nol.
Dan kalau Kiai Rasid bisa,
Insya Allah kita bisa, Ustazah.
Terima kasih banyak, Ustadz.
Saya merasa lebih tenang.
Oh ya, satu lagi, Ustazah.
Saya mau Ustazah jangan terlalu khawatir.
Jangan terlalu terbebani dengan masalah dan kondisi ini.
Karena saya dan Ustadz Musa dan yang lain pasti akan membantu Ustazah.
jangan lupa untuk berlangganan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ube sama Ustazah Capa.
Kalian berdua tahu gak sih?
Kalau laki-laki dan perempuan yang bukan murim itu.
Yang ketiga tuh setan, tau gak sih?
Sebentar, Ustadz.
saya setan ya berarti kan
Bukan, bukan gitu maksud saya, bukan.
Ube, kalau setan itu nggak kelihatan.
Nah, kalau yang kelihatan kayak saya nih.
Ini jatuhnya bukan setan nih.
sebetulnya saya cuma lupa lewat aja
Mau ke toilet, mau ganti oli.
Buang air kecil.
Oh iya, Ustadz.
Kalau gitu Ustazah Safa.
Kenapa lagi, Ustaz?
Kok minta temenin Anis, Tat?
Soalnya kalau sendirian tuh biasanya banyak yang begitu begitu.
Yang begini nih.
yuk temenin yuk
Ana mau tidur.
Eh, tidurnya di toilet aja.
Sambil nemenin saya buang air kecil ya.
Mau nemenin aku nggak ke toilet?
Di luar aja.
Saya mau tidur.
Ntar ada yang gini loh.
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
Orang.
ustaz lu sana bencana
Ih.
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
ustaz lu sana bencana
Tuh.
Kayak ada suara.
Suara gitu.
Udah.
Iseng banget.
Sih.
Banget.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Aku
Sini.
Sampai jumpa.
kita pergi dari sini